Inilah soft diplomasi ala Duta Besar baru Arab Saudi untuk Indonesia, Faisal Abdullah Al-Amudi.
Selasa malam, Saudi menjalin soft diplomasi dengan para menteri, tokoh penting, hingga stakeholder.
Salah satunya Imam Besar Masjid Istiqlal Nasaruddin Umar, Yusuf Kala, para duta besar negara sahabat seperti Azerbaijan, Pakistan, hingga Iran.
Para menteri pun turut hadir membahas potensi kedua negara, salah satunya Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Uno.
Sandiaga mengaku potensi yang dibahas dengan Saudi bukan hanya haji dan umroh, bahkan dalam waktu 2 bulan akan ada kunjungan dari Riyadh yang akan menjelajah Indonesia dan kunjungan Indonesia ke Arab Saudi.
Akan ada kunjungan dari delegasi besar dari Riyadh untuk menjajaki peningkatan kerja.
Sama pariwisata dan ekonomi kreatif khususnya di bidang investasi.
Jadi saya tadi mengucapkan terima kasih kepada Yang Mulia. Ini saat yang sangat tepat karena kita sedang membangkitkan sektor pariwisata dan ekonomi kreatif kita.
Di mana menurut Yang Mulia bahwa kita harus berpikir lebih besar, bukan hanya.
Faisal Abdullah Al-Amudi baru menyerahkan surat kredensial ke Presiden Joko Widodo akhir Februari.
Tahun ini. Ia melihat kedua negara saling menguntungkan.
yang menambahkan potensi indonesia bukan hanya sebatas haji dan umroh
Ia menambahkan potensi Indonesia bukan hanya sebatas haji dan umroh. Adapun haji dan umroh tetap
Akan menjadi prioritas dan akan kembali diselenggarakan dengan terbuka.
Namun tidak menutup kemungkinan potensi industri kreatif terus ditingkatkan.